Timnas Anies Baswedan Muhaimin Iskandar telah menyiapkan 1.000 anggota tim hukum.
Untuk mempersiapkan gugatan sengketa hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Juru bicara Timnas Amin Iwan Tarigan mengatakan,
Tim Hukum Nasional Amin yang dipimpin Ketua Ari Yusuf Amir.
Telah mengantongi sejumlah bukti sebagai dasar gugatan nantinya.
Gugatan mereka terkait kecurangan pemilu serentak 2000.
Yang berjalan secara terstruktur, sistematis, dan masif dapat dikabulkan.
Kami juga sudah menyiapkan tim hukum kami.
Tim hukum kami nanti akan menjadi motor utamanya adalah.
Ketua tim hukum kami yaitu Pak Ari Yusuf Mansur ya.
Beliau adalah Ketua Tim Hukum Nasional Amin.
Dibantu oleh wakil ketua ya, di dalam tim itu ada Pak Julfan, Hamdan Julfan ya.
Beliau bekas Ketua MK dan juga Bapak Refly Harun.
Dan tentunya ini didukung total oleh tim hukum Anies yang beranggotakan 1.000 orang.